Gelombang aksi penolakan kenaikan harga bahan bakar minyak bersubsidi terus terjadi di sejumlah daerah di Indonesia.
Di Jakarta, puluhan mahasiswa menggelar aksi unjuk rasa di kawasan Patung Kuda, Gambir, Jakarta Pusat, Senin siang.
Dengan membawa keranda mayat sebagai bentuk matinya hati nurani pemerintah yang menaikkan harga BBM di tengah ekonomi masyarakat yang belum sepenuhnya pulih.
Puluhan mahasiswa yang tergabung dalam Himpunan Mahasiswa Islam atau HMI.
Bergerak dari parkir Irti menuju kawasan Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat, Senin siang.
Dalam aksinya, mahasiswa sempat berupaya menerobos barikade polisi yang melarang mereka menuju kawasan Istana Negara.
Meski sempat terlibat aksi saling dorong, namun mahasiswa akhirnya diizinkan untuk menggelar aksi unjuk rasa di kawasan Patung Kuda.
Dalam aksinya, massa menuntut pemerintah menurunkan harga BBM bersubsidi.
Mahasiswa juga meminta Presiden Joko Widodo mencopot Menteri Keuangan serta Menteri ESDM.
Yang dianggap tak serius mensejahterakan rakyat.